Masih tentang Freeport, Komisi 7 Dewan Perwakilan Rakyat mengadakan rapat dengar pendapat dengan Direktorat Jenderal Mineral dan Batubara PT Freeport Indonesia.
Presiden Joko Widodo telah mengamanatkan agar proses divestasi saham PT Freeport Indonesia rampung pada akhir April 2018.
Sementara Ketua Komisi 7 DPR RI, Gus Irawan, menyangsikan kesepakatan divestasi akan rampung pada akhir April 2018.
Komisi 7 akan mempelajari lebih lanjut soal skema pembelian hak partisipasi Rio Tinto bersama Kementerian Keuangan dan Kementerian BUMN.
Itu participating interest itu adalah bahagian gitu ya.
Bahagiannya Rio Tinto itu hanya terhadap Grasberg.
Padahal kalau bicara divestasi, itu kan nilai perusahaan secara keseluruhan.
Kami mengingatkan nanti jangan sekarang iya mungkin gitu kan, sebuah tindakan hari ini harus kita pikirkan risikonya terus ke depan.
Kita belum melihat payung hukum yang kuat.
Untuk itu dikonversi jadi saham lalu kemudian kita belinya ada tahun 96 kesepakatan Freeport dan Rio Tinto yang disetujui pemerintah.
Kami sudah minta sebetulnya kesepakatan itu, tapi belum dikirim.
Tadi kita minta lagi dikirim.
Kami akan pelajari.
Padahal dalam peraturan pemerintah nomor 1 tahun 2017 menyebut bahwa semua perusahaan tambang harus melakukan pemurnian hasil penambangan di dalam negeri.
Dan diberikan waktu 5 tahun untuk membangun smelter.
Angga Putra, Jakarta.